Dan selanjutnya ialah ratusan penggemar sepatu olahraga maksud saya meramaikan hari terakhir acara Jakarta Sneaker Day.
Yang berlangsung Sabtu 3 Maret di Senayan City, Jakarta Pusat.
Rupanya acara ini juga turut dihadiri oleh Presiden Joko Widodo untuk berburu sneaker favoritnya.
Seperti apa sepatu pilihan Presiden Joko Widodo?
Mungkin tadi habis latihan tinju langsung nyari sneaker.
Dan berikut informasi selengkapnya.
Pameran sneaker terbesar di Indonesia, Jakarta Sneaker Day 2018, kembali digelar di ibu kota.
Akhir pekan kemarin menjadi hari terakhir acara Jakarta Sneaker Day yang telah berlangsung sejak Kamis 1 Maret.
Di hari terakhir ini, ratusan penggemar sneaker hadir untuk berburu sepatu olahraga favorit mereka.
Tidak ketinggalan, Presiden Joko Widodo juga hadir di tengah-tengah pengunjung.
Ia ikut berburu.
Sneaker bersama putranya Gibran Rakabuming Raka.
Presiden Joko Widodo memanfaatkan momen pameran Jakarta Sneaker Day untuk mencari sepatu pilihannya.
Akhirnya, pilihan Presiden jatuh pada sepasang sepatu olahraga berwarna hitam produksi Bandung.
Seperti dikutip Detik, dalam kesempatan ini Presiden Jokowi juga mengajak warga untuk membeli sepatu produk lokal.
Presiden menilai produksi lokal Indonesia juga memiliki kualitas yang tidak kalah baik dengan produk impor.
terlebih harga produk lokal indonesia juga tidak kalah baik dengan produk impor
Harga produk lokal terbilang kompetitif.
Presiden Joko Widodo juga memberi saran kepada para pelaku usaha lokal untuk lebih memahami tren pasar.
Hal ini agar mereka mampu menggait lebih banyak pembeli, terutama dari kalangan muda. Nelly Himami, CNN Indonesia.